Kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Rencana politikus Amin Rais yang memilih mengerahkan people power.
Daripada ke Mahkamah Konstitusi jika terjadi kecurangan pemilu.
MK menyebut wacana itu sebagai penghinaan terhadap peradilan.
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Memilih mengerahkan people power.
Daripada mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Seandainya terjadi kecurangan di pemilu 2019.
Hal itu diutarakan Amin Rais saat mengikuti apel siaga 3.
Di depan gedung KPU minggu kemarin.
Jadi nanti itu insya Allah kita secara sejuk, secara sopan, tapi tegas.
Sampai nanti terjadi kecurangan yang sifatnya itu terukur.
Sistematik dan masif ada bukti itu.
Kita nggak bakalan ke MK, nggak ada gunanya.
Menanggapi ancaman pengerahan massa dari Amin Rais,
Mahkamah Konstitusi menyesalkan pernyataan tersebut.
Kepada detik.com, juru bicara MK Fajar Laksono menilai.
Ucapan itu sama saja dengan penghinaan terhadap lembaga peradilan.
Kontra narasi tak hanya datang dari MK.
Bawaslu menegaskan lembaganya bukan hanya sekedar ada.
Anggota Bawaslu Frits Edward Siregar menyebut.
bawaslu di jepang yang menyebutnya sebagai penghinaan peradilan
Dibentuk dalam rangka melakukan fungsi pengawasan.
Pencegahan, serta penindakan selama proses pemilu.
Sehingga jika terjadi pelanggaran.
Diharapkan dapat melapor sesuai mekanisme yang ada.
Tak kali ini saja Amin Rais melontarkan nada ancaman di depan publik.
Pada awal Maret lalu, Amien Rais mendesak agar dilakukan audit sistem IT di KPU.
Saat aksi apel siaga umat yang dihelat Front Umat Islam.
Tim Adil Makmur akan datang dengan full force IT-nya.
Ya, kita akan meminta audit forensik IT terakhir.
Kalau nggak mau berarti memang ada niat curang.
Jadi saya belum bisa mengatakan ada curang apa tidak.
Sekalipun gejala-gejala itu sudah kelewatan terkenal ya, terang benderang.
Terjadi kecurangan. Ancaman ini mendapat reaksi dari para penyelenggara pemilu. Di sisi lain, ancaman ini
Juga menunjukkan pemerintah belum berhasil meyakinkan masyarakat soal pemilu.
Bersama narasumber di studio sudah ada Bang Hermawi Taslim, Wakil Direktur.
Dan juga ada Bang Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu.
Bang Frits, terima kasih.
Bapak-bapak, saya tahu kesibukannya luar biasa.
Tapi apa yang terjadi 2 hari terakhir setelah ada pernyataan dari politisi senior?
Yang tentu saja kita tahu ancamannya pengerahan massa.
Kita sudah lihat memang masanya juga cukup banyak.
Bang Frits, tapi yang dilihat apa sekarang?
Kalau kita melihat dari kemarin.
Dari yang disampaikan ya. Kami melihat bahwa kerja kerja yang dilakukan oleh pengawasan oleh Bawaslu.
Dan kerja kerja yang dilakukan oleh KPU tersebut dalam persiapan tersebut tetap berjalan.
Dan tidak ada proses yang terganggu sepertinya.
Dan kami juga ada beberapa proses penanganan pelanggaran yang sedang kami lakukan.
Kpu juga sedang melakukan pengawasan mengenai logistik yang sedang berjalan.
Jadi kami tidak melihat bahwa ada sesuatu yang menghalangi bahwa.
Bawaslu dan KPU untuk bekerja terhadap apa yang sekarang terjadi.
Yang sedang kita diskusikan hari ini.
Seberapa serius sebenarnya ancaman itu, Bang Egy?
Cara berpikirnya kita dalam pendekatan hukum ya.
Itu basis berpikirnya sebab akibat.
Karena tidak mungkin ucapan itu kalau tidak ada sebab.
Nah, sebabnya dalam.
Konteks diskusi-diskusi kita dan yang kita rasakan.
Itu fenomena kecurangan itu udah amat sangat jelas gitu.
Dari mulai DPT, masa DPT ada yang lahir zaman Nabi Isa?
Satu keluarga ada yang 1.000.
Itu kan berapa istrinya itu dan lain sebagainya lah.
Kecurangan yang kita duga akan terjadi begitu.
Tadi Bawaslu ya, tidak ada yang menghalangi.
Kita pernah laporin Jokowi ke Bawaslu.
Tapi dijawabnya nggak melanggar katanya.
Juga lapor ke polisi, nggak diterima.
Dan karena itulah sebab-sebab itu.
Membuat satu konklusi ya cara berpikirnya.
Kalau gini people power lah.
Itu apa? Kita udah negakkan hukum.
Dan background sebelumnya lagi.
Jangan lupa saya juga lawyer tahun 2014.
Ya. Lawyernya Pak Prabowo juga.
Dengan Hatta waktu itu kan.
Nah, ini kan ucapan konteksnya ke sana ya.
Nah, waktu itu.
Kumpulin bukti sedemikian rupa, bertumpuk-tumpuk.
Bahkan sedemikian rupa akurat ya menurut pikiran kita kan.
Karena ada tim kita, nggak sendirian.
Itu akhir dari putusan MK nggak dibahas bukti itu.
Alasan nggak ada waktu.
Jadi sudah tidak percaya MK, tidak percaya Bawaslu.
Tidak percaya KPU, tidak percaya semuanya.
Kita bukan pakai istilah tidak percaya.
Tetapi kondisional penyebab-penyebab ini mengkondisikan.
Kita harus berbuat sesuatu.
Yang juga tidak berbuat sesuatu itu yaitu tidak ke MK.
Nah, pendekatannya jangan terus dibilang ini tidak konstitusional.
Karena konstitusi kita berkedaulatan rakyat.
Jadi rakyat yang berdaulat.
Mengacu kepada 98 misalnya.
Dengan segala hormat dengan Pak Harto ya.
Saya hormat kenapa?
Karena beliau itu bukan dijatuhkan.
Bukan apa namanya dengan kekuatan people power terus dia jatuh.
Dia tahu diri, dia mengundurkan diri. Oke.
Itu harus dipahami gitu. Oke.
Iya, itu fakta, tapi tadi tidak relevan dengan apa yang disampaikan sekarang. Ya oleh karena itu.
Karena itu berbeda. Bang Taslim, silakan.
Ya, jadi konteks pernyataan Pak Amin itu kan pengandaian.
Pak Amin ini orang tua kita.
Dan garda terdepan di reformasi.
Saya kira pernyataan Pak Amin itu jauh.
Dari kondisi kekinian.
Tadi Bang Egy bilang 2014 kita akan ketemu.
Saya juga ada di kubu.
Kalau saya lihat semua perangkat kepemiluan sampai sekarang ini masih bekerja on the track.
Pak Jokowi, Pak Maruf Amin, kita TKN udah nggak kehitung.
Dipanggil datang menjelaskan.
Dan di daerah-daerah juga banyak TKD.
Jadi menurut saya kita teruskan.
Mekanisme ini dengan segala perangkatnya sesuai dengan konstitusi yang ada.
Jangan membuat pengandaian yang terlalu jauh.
People power menurut saya terlalu jauh.
People power itu kan terminologi mulai dari Filipina, revolusi bunga.
Ketika para pemuka agama, para suster berbaris di Istana Malacañang.
Saya ada di sana kebetulan.
Beda sekali kondisi pra prakondisinya.
Beda sekali prakondisinya.
Kita pemilu ini sesuatu yang.
Agenda ketatanegaraan rutin 5 tahun.
Sebaiknya para senior tidak mengeluarkan pernyataan-pernyataan.
Yang membuat rakyat semakin berada dalam ketidakpastian.
Kalau menurut kami dengan segala kekurangannya KPU, Bawaslu problemnya apa?
Kalau ada problem dengan penyelenggara pemilu, ada DKPP.
Sekarang laporan banyak.
Kubunya Pak Bang Egy juga sering melapor.
Kita juga sering melapor, itu biasa saja.
Bukan, bukan hanya ke DKPP.
Ke Bawaslu dan segala macam.
Intinya situasi yang sekarang menurut saya masih dalam koridor kepemiluan yang konstitusional.
Tidak ada tanda-tanda.
Kita juga, kita ingin menang dengan cara-cara terhormat, bermartabat, dan berkeadilan dan sesuai ketentuan hukum.
Tidak ada pikiran sama sekali.
Kita sejak hari pertama di briefing oleh Pak Jokowi dijelaskan.
Yang lebih penting dari semua ini adalah rule of law.
Yang penting dari ini semua adalah kita mengacu kepada ketentuan hukum.
Bang Frits, kalau Anda lihat yang sekarang.
Bahwa brother Taslim, ya Taslim itu.
Zaman dulu, nah, Bang Hariman juga ya.
Itu dalam pengertian yang lebih fokus ya.
Tadi saya bicara tentang sebab akibat.
Jadi jangan dikira suasana itu tidak mencekam ke kita.
Anda nggak merasa.
Karena Anda tidak dalam posisi yang terzolimi.
Perasaan kita sama, kita sama-sama paslon.
Lain beda jauh.
Seperti saya melapor.
Untuk tentang Jokowi ini.
Bahwa dia itu banyak kebohongan data waktu debat kedua.
Debat keempat kemarin juga bohong.
Saya tahu persis.
Ini penyebab-penyebab yang harus diciptakan.
Supaya kita mengerti bahwa tahu persis tahun
KPK memberikan informasi tentang korupsi.
Apa 20 apa tingkatan itu.
Nah, pertanyaannya, tahun 98 kan belum ada KPK.
Tapi nggak ditegur sama Bawaslu.
Biasa-biasa saja gitu.
Ini soal distrust sepertinya, Anda melihatnya begitu?
Kepada para penyelenggara pemilu.
Kalau memang jalur yang sudah disediakan tidak lagi dilakukan.
Sekalipun Bang Egy mengatakan ini bukan soal ketidakpercayaan.
Tapi saya melihat ini soal ketidakpercayaan.
Kalau pertama, kalau kita melihat kenapa Bawaslu itu diciptakan.
Sebenarnya kan Bawaslu itu diciptakan adalah.
Dan apalagi diperkuat dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 adalah.
Agar setiap persoalan yang ada di awal proses.
Itu tidak build up yang akhirnya muncul di Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita lihat.
Sudah dicicil gitu.
Kalau jadi sudah dicicil sudah.
Oke, ada persoalan soal pencalonan.
Ada persoalan soal DPT.
Ada soal penanganan pelanggaran.
Di mana ada soal ada pelanggaran administrasi.
Itu sudah diselesaikan di awal.
Sehingga itu tidak berkumpul di Mahkamah Konstitusi.
Dan persoalan-persoalan itu misalnya.
Untuk soal untuk sengketa calon misalnya.
Kita ada hampir 529 seluruh Indonesia.
Untuk soal pelanggaran pidana misalnya.
Ada 548 yang dimulai.
Yang sudah ada putusan pengadilan ada
Dari politik uang, pelanggaran ASN, penggunaan fasilitas negara.
Itu adalah proses yang sudah diawasin.
Daripada Bawaslu kepada KPU.
Rekomendasi Bawaslu soal DPT.
Itu semua sudah dari bagian dari proses.
Agar kehadiran rakyat melalui Bawaslu.
Melalui KPU itu tetap diawasi.
Sehingga proses yang kita ingin itu.
Juga.
Pertanyaannya gini.
Bawaslu kan badan pengawas.
Nah, ketika dianya.
Nggak benar juga dalam banyak kerjanya itu.
Siapa yang ngawasin dia?
Yang nggak benar itu seperti apa nanti setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi sebelum jeda dikatakan Bang Egy.
Ada kerja yang tidak beres.
Kerja bermasalah apa misalnya, Bang?
Anti korupsi dan hoax.
Pada debat kedua itu banyak data yang hoax.
Ya, satu contoh yang sangat populer.
Ganti untung.
padahal rakyat banyak yang hoax
Rakyat banyak yang rugi.
Susah, menderita gitu.
Tapi jawaban dari Bawaslu.
Itu bukan urusan kita ya.
Atau nggak kaitannya sama Bawaslu.
Padahal itu kan kebohongan pada saat lagi debat.
Nah, kita ngerti.
Tingkat kebohongannya itu kan bermasalah kalau secara hukum.
Kebohongan atau salah data itu?
Ya dia salah bohong juga lah.
Keterangan palsu malah jadinya.
Dia kepala negara loh konteksnya.
Beda keterangan sama BPS.
Termasuk yang kemarin.
Tentu saja itu sesuai dengan kalau undang-undang tidak sesuai dengan kampanye ya.
Orang yang benar 1331 bahasa.
Kalau soal itu termasuk bohong juga.
Ya bohong lah.
Bandingannya Ratna Sarumpait dong.
Dia bohong tentang dirinya sendiri.
Nggak menyangkut urusan negara.
Wuh, habis sekali, heboh sekali.
Dikaitkan dengan 02.
Dan sekarang diadili.
Hanya karena ngomong, oh saya sebenarnya tidak dianiaya.
Saya operasi plastik.
Nah, Jokowi bohong menyangkut kehidupan banyak rakyat.
Nah, saya udah lapor sini nggak ada.
nah ada pasalnya di khuap empat ratus dua puluh satu
Jadi pejabat, ini kan sekarang pejabat ini.
Yang sebentar, belum selesai pejabat. Tapi tidak sesuai dengan apa?
Bang Frits, silakan.
Yang enggak sebelum selesai pejabat.
Dalam arti yang membuat satu kebijakan.
Dan atau membiarkan sesuatu.
Itu dipidana 2 tahun 8 bulan.
Tapi kan ada dibedakan bahwa kewenangan Bawaslu itu adalah kewenangan yang diberikan oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Makanya kalau misalnya ada.
Makanya apabila ada pelanggaran soal pemilu.
Misalnya dalam proses kampanye.
Acuan kita adalah misalnya apakah dia melanggar 282.
Apakah dia memasuki ataupun melanggar hal-hal yang dikatakan oleh 282.
Atau dia melakukan misalnya pemberian uang di pasal 523 misalnya.
Dan itu adalah pasal yang menjadi kewenangan.
Daripada Bawaslu.
Apabila misalnya ada yang merasa, silakan mempergunakan kitab hukum pidana.
Silakan melalui jalur yang lain.
Jadi kan ini kan sebuah pidana.
Bahwa dalam sebuah proses pidana harus ada bukti material.
Harus ada jelas sebab dan akibat.
Itu adalah bagian yang pembuktian yang sempurna.
Saya ngerti hukum.
Lihat dulu Bawaslu bagaimana pengawasannya nih.
Kepada jalannya KPU.
Tapi nggak jalan.
Itu yang saya maksud.
Jadi gini Mbak.
Kan Bawaslu itu kan ada kewenangan.
Bang Egy ini kan lawyer senior kita ini.
Gini deh, TKN ada nggak sih laporannya yang tidak ditindaklanjuti oleh?
Saya kebetulan dari Direktorat Hukum.
Lebih banyak laporan kami yang tidak dilanjuti.
Tidak ditindaklanjuti daripada yang dilanjuti.
Ada banyak sekali.
Terutama hoax-hoax dan beberapa saya nggak ingat.
Di Sunter itu, di Bawaslu Sunter itu kadang-kadang kita dari pagi sampai sore.
Ini kan masing-masing ada kamarnya.
Ya kalau bukan tindak pidana pemilu itu kamarnya bukan di Bawaslu.
Kira kira seperti itu.
Tapi poin saya kembali kepada pernyataan Pak Amin.
Sebagai seorang senior menurut saya berlebihan.
Tidak pantas beliau mengungkapkan itu.
Tadi MK bilang penghinaan terhadap pengadilan.
Tetapi peringatan dini Pak Amin tidak didukung oleh bukti bukti yang cukup kuat.
Dan itu bisa merenggangkan kohesivitas masyarakat.
Kita ini masih, kita jalan saja apa adanya.
Saya kira Bawaslu terutama.
Kami juga sering kecewa sama Bawaslu.
Tapi itu sebagai lembaga yang formal, yang sudah legitimate.
Pak Frits tahu.
Kita juga sering telepon beliau.
Di daerah-daerah juga begitu.
Ini soal kepantasannya.
Itu subjektif memang.
Saya juga bisa subjektif.
Apa pantas sekali.
Malah kurang keras Pak Amin begitu.
Kita ini mau lebih dari itu malah.
Kalau dalam diskusi diskusi.
Itu udah sangat soft gitu loh.
Karena jangan lupa pelopor reformasi itu Pak Amin Rais.
Nah, itu juga pakai people power waktu itu.
Kedaulatan rakyat di situ terjadi.
Kondisinya saya kira berbeda.
Apa yang membuat jadi tidak pantas?
Dasar-dasar yang membuat itu berbeda. Konteksnya
Konteksnya yang sekarang semua harus akui.
Mari kita bertarung dalam pengertian intelektual ya.
Kan kuat-kuat.
Banyak bohong dia.
Tapi nggak ditegur.
Ini cuti juga enggak.
Kalau Pak Prabowo? Gitu.
Malah kalau dia dituduh kaitannya dengan Ratna.
Dia dengan gentle.
Jokowi mana pernah sekalipun minta maaf.
Padahal bohongnya udah banyak sekali. Gitu.
Ini saya nyatakan begitu. Jadi apa yang nggak pantas?
Tapi itu bukan bagian dari.
Tapi itu bukan bagian dari hal yang bisa ditindak oleh Bawaslu berdasarkan.
Konteksnya dengan Bawaslu.
Saya punya ustadz namanya Slamet Ma'arif di Solo.
Katanya udah diperiksa oleh Bawaslu.
Tapi dalam waktu singkat hadir langsung dibawa ke polisi.
Karena itu kewenangan polisi.
Nah, pertanyaan saya waktu saya ngelaporin Jokowi, kenapa nggak dianterin ke polisi?
Kenapa Selamat Ma'arif dibawa ke polisi?
Untung aja batas waktu 2 minggunya udah lewat.
Jadi bisa bebas.
Nah, itu persoalan yang serius.
Jadi memang satu-satunya.
Katanya mau diperiksa dulu.
Oh iya memang ini wilayah polisi.
Rekomendasi dong kita suruh ke polisi.
Jadi memang satu-satunya jalan adalah people power.
Ini pendekatan hukum ya.
Kita kan tidak boleh juga sewenang-wenang.
Kalau saya melihat kembali dari konteks tadi lah.
Konteks yang soal tadi persoalan yang tadi disampaikan.
Bahwa kita lihat bahwa term people power itu kan muncul pada saat tidak ada lembaga-lembaga lain yang bekerja.
Dalam proses kalau kita kembali ke tahun 98 misalnya.
Bawaslu nya nggak ada.
Kemudian peran dari pada KPU nya kita tahu.
Dan peran dari masyarakat sipilnya bagaimana, kita tahu bagaimana proses itu.
Di situlah muncul isu daripada people power itu.
Sebagai satu-satunya pilihan.
Nah, dan sekarang kita punya Mahkamah Konstitusi, punya KPU, punya Bawaslu, punya Punya DKPP. DKPP.
Kita punya media yang sangat kuat.
Dan semua itu bagian daripada kontrol.
Dan selama ini kan.
selama ini kan teman teman di media juga tahu
Misalnya ada satu pun isu, segera langsung dapat diperbincangkan.
Setiap ada sebuah permasalahan itu yang bisa dilihat bagaimana proses transparansi proses kita.
Menjadi membuat tingkat kepercayaan masyarakat kepada KPU.
Dan Bawaslu itu sangat tinggi.
Kalau kita mengacu misalnya kepada riset daripada Saiful Mujani terakhir misalnya, 87.
Itu percaya bahwa KPU bisa melakukannya.
Itu kan surveinya sering banyak ngaco, banyak salah surveinya. Kalau Bawaslu bisa bisa
Jadi terakhirnya kepercayaan masyarakat itu ada.
Margin errornya sampai ratusan persen tuh.
Tapi kan juga itu bisa melihat bahwa setiap proses itu bisa diselesaikan.
Itu yang bisa menjadi bagian.
Kondisi objektif ini membandingkan 98 sama sekarang itu kan beda.
Walau dulu saya nggak pernah dengar people people power tuh nggak ada tuh.
Tapi tiba-tiba ada gerakan.
Dengan pengkondisiannya itu.
Nah sekarang kenapa?
Ini harus dimengerti logika hukumnya ya.
Pak Amin ini orang senior, ngerti banget.
Kan pakai andai-andai tadi.
Oke, pakai andai.
Ini semua pakai andai.
Bekerjalah dengan baik.
Jangan bikin kita jadi ngamuk gitu loh. Oke, tadi.
Tadi yang awal kayaknya yang bawa ke 98 Bang Egy ya.
Konteksnya people powernya. Oke.
Sekarang kita jeda dulu.
Nanti kembali pertanyaan yang sama akan saya tanyakan.
Sekarang instrumennya sudah ada.
Apakah mau dilakukan melalui jalur jalur itu atau tidak.
Atau memang satu-satunya cara hanya itu?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kalau misalnya ini sekarang dasarnya itu mungkin rasa ketidakpercayaan, rasa ketidakpuasan.
Itu yang kita dapat dari BPN kan.
Bagaimanapun itu kembali itu subjektif.
Tapi TKN juga harus concern bahwa apa pun yang terjadi ini kan juga akan berimbas kepada TKN.
Ketidakpuasan itu wajar saja.
Kita juga dalam beberapa hal tidak puas terhadap KPU, tidak puas terhadap Bawaslu.
Tapi ini lembaga lembaga kepemiluan yang tersedia.
Masih dalam batas-batas.
Kita bisa kontrol, kita kritik mereka ini kapan saja ketemu.
Kita manfaatkan ini semua.
Kita kan mau pemilu damai.
Bukan mau rame-rame.
Jadi prinsipnya kalau menurut saya tidak ada alasan-alasan yang cukup kuat.
Tapi kan itu juga kembali.
Untuk mewanti-wanti people power dan sejenisnya, semua kita harus berangkat dari koridor yang ada.
Ini kita yang buat semua kok.
Kan Pak Amin yang bikin kita duduk di sini juga kan antara lain.
Karena Pak Amin.
kalau tidak ada reformasi
Nanya.
Kapan kalian itu protes ke KPU?
Misalnya DPT yang nggak benar.
Bukan soal DPT.
Tapi dalam banyak hal kita komplain.
Kita sering datang datang.
Kalau ada kesalahan kalian tenang.
Bisa diduga ada bermain.
Tapi poin saya adalah mengintroduce people power dalam situasi sekarang menurut saya terlalu berlebihan.
Terlalu berlebihan kenapa?
Karena lembaga-lembaga yang ada ini masih bekerja.
Kalau soal kecewa, kita banyak kecewanya.
Laporan-laporan kita di daerah juga banyak yang tidak di.
Tidak direspon. Kenapa? Karena kita.
Karena kita juga tahu, ya kan, ada batas-batas mereka.
Ada di beberapa kabupaten malah ada.
Caleg koalisi yang dicoret.
Kita sudah berjuang terus ya.
Dicoret apa boleh buat?
Ini kondisi-kondisi yang kita harus terima ketika lembaga itu kita sudah beri dia legitimasi.
Kita harus terima putusannya.
Tentu dalam batas batas konstitusi yang kita pahami.
Tapi bukankah ini juga menunjukkan bahwa pemerintah yang kebetulan sekarang capres petahana didukung TKN gagal memberikan rasa nyaman, rasa aman.
Bahwa pemilu kali ini akan bersih sampai ada suara people power.
Nggak ada perspektif.
Jokowi bagi-bagi duit, kelihatan di TV.
Di mana mau dikasih lihat videonya?
Sembako, banpres segala macam.
Yang melihat ini siapa?
Dari mobil lempar-lempar begitu juga.
Jadi kalau kita melihat situasi sekarang ini masih kita terus perbaiki situasi.
Tapi sudah ada batas-batas tertentu.
Pemilu kita juga sering panas.
Tapi situasi yang sekarang ini betul betul membutuhkan seluruh anak bangsa ini.
Dalam situasi yang kondusif untuk kita melangkah ke depan untuk mendapat pemimpin yang lebih baik.
Sekarang katakanlah memang BPN katakanlah tidak percaya lagi dengan badan penyelenggara yang ada.
Akan masih menggunakan jalur-jalur yang ada atau tidak sih sebenarnya?
Untuk sekarang kan mau tidak mau menggunakan itu dong.
Gini, saya udah katakan tadi.
Teori sebab akibat.
Jadi jangan diklaim terus langsung kita tidak percaya.
Kita masih menempuh jalan yang disediakan tadi.
Kemudian kita datang ke Bawaslu.
Tapi begini hasilnya.
Sementara kita lihat di medsos, di TV yang kita juga pernah punya data untuk itu.
Ya, nggak ada proses.
Kemudian ASN dikondisikan.
Enak aja main dukung.
Kepala desa yang dari kita dukung kita langsung dipecat.
Di titik mana sekarang?
Bang Egy memastikan.
Di titik ini tak itu people power.
Ya di titik bahwa kalau konteksnya yang Pak Amin yang saya mengerti.
Ya kan kita juga ada dialog dialog.
Itu ketika nanti kita dicurangin gitu loh.
Dan kita punya bukti-bukti kuat.
Karena secara fakta di mana-mana ya tidak mengurangi hormat maksud saya.
Dua disambut meriah.
Sementara ini banyak sepi gitu.
Itu contoh yang konkret.
Nah, kalau ternyata hasilnya kita kalah.
Kita punya bukti kuat dicurangi.
Ya sudah, ngapain ke MK?
Karena pernah pengalaman.
Jadi tidak akan menggunakan jalur MK jika.
Itu belum kesepakatan.
Ini baru pikiran saya.
Saya nggak boleh klaim ini.
Ya. Pak Amin juga begitu.
Baik, Bang Frits, terakhir.
Yang jelas ini warningnya harus diingat gitu loh.
Kalau kami sih selalu siap, Pak, menerima apabila setiap yang mau datang untuk komplain, untuk menyampaikan laporan juga itu kami siap.
Kita ingat ada perbedaan konteks yang beda antara 2014 dan tahun 2019.
dua ribu empat belas itu tidak ada pengawas tps
Dan sekarang pada 2019 kita punya Bawaslu itu ada sampai kepada pengawas TPS.
Sampai di TPS. Sampai ke
Pengawas TPS ya, pengawas.
Itu saksi partai.
Ada itu saksi paslon.
Ada itu juga dari Bawaslu.
Semua itu akan ada di TPS.
Untuk bisa menyaksikan.
Kita punya sistem daripada pemilu.
Bawaslu juga punya sistem namanya Siswaslu untuk melihat.
Untuk memfoto dan men-insert berapa hasil yang dibuat.
Itu adalah sebuah safeguard yang dibuat dalam rangka untuk mencegah manipulasi suara yang mungkin akan muncul di dalam TPS TPS.
Itu makanya adalah kepercayaan dan partisipasi masyarakat untuk menolak politik uang, untuknya menolak hoax.
Itu menjadi tugas kita bersama untuk menjaga proses ini.
Tapi faktanya yang Anda sebut tadi itu memang ada formal.
Faktanya nggak ada kerja aja.
Konteksnya. TPS, untuk sampai di TPS.
Sebelum itu kan.
Ini kan Bawaslu harus bekerja untuk pengawasan.
Terjadi di depan mata kok nggak dia.
Kebohongan-kebohongan data itu kenapa?
Kalau itu makanya itu adalah tugas darinya kita itu misalnya apakah itu sebuah hoax.
Apakah itu sebuah video yang sudah yang dulu yang pernah ada dan sekarang muncul kembali?
Itu kan hal-hal yang harus kita berantas semua gitu.
Dalam proses ini adalah tugas kita semua, termasuk paslon dan juga partai politik untuk menjaga proses.
Kalau ada sesuatu yang tidak sesuai, silakan laporkan dan segera kita akan tindak bersama.
Itulah menjadi kita punya komitmen.
Kita punya 27 dan sekarang sudah ada 23 laporan yang ada di Bawaslu.
Baik yang dilakukan oleh TKN ataupun dilakukan oleh BPN.
Dan ini juga banyak di daerah, hampir 584 kita punya.
Untuk pidana, begitu.
Oke, baik. Terima kasih Bapak-Bapak atas diskusinya malam ini. Kita lihat perjalanannya seperti
Yang pasti ini bisa dianggap kritik yang membangun untuk memastikan ini pemilu bersih.
Terima kasih. Terima kasih Bang Frits, terima kasih Bang Egy dan Bang Taslim. Terima
Terima kasih banyak. CNN Indonesia Prime News segera kembali.